Ini obat dulu buat lo.
Siapa tahu bisa sembuh.
Ah, nggak mau ah.
Eh, belum puas lu diajar Roni, ha? Mau gua tambah lagi lo?
Gue udah bilang berapa kali, jangan deketin Mawar.
Diam! Mawar, diam juga.
Nanti selama acara berlangsung, lo harus ngejaga itu lewat sana.
Karena penonton yang di sebelah selatan itu pasti akan jauh lebih crowded.
Daripada penonton yang di sebelah timur.
Kira-kira rame nggak ya?
Iya dong, ini kan udah diprediksi akan jauh lebih ramai daripada tahun sebelumnya.
Yaudah yuk.
Pak Doni belum berangkat?
Ya udah kalau gitu saya duluan ya, Pak.
Saya permisi dulu.
Aku
Aku
suara yang baik baik hijin
Apa yang harus aku lakukan?
Bisa nemenin ibu belanja.
Apa selamanya ibu gak akan
Kasih aku kesempatan.
Makan dulu, Bu.
Apa aku masih ada kesempatan untuk
Mas Doni belum berangkat?
Bentar lagi baru berangkat.
Mas Doni naik apa ke bandaranya?
Aku ke rumah dulu.
Aku balikin mobil terus aku naik taksi.
Ya udah, kalau gitu aku aja anterin Mas Doni ke bandara ya.
Kamu kan lagi sibuk, Ara.
Kenapa harus pakai nganterin aku segala?
Aku seneng kok Mas Doni.
Untuk Mas Doni apa sih yang enggak?
Kalau untuk orang lain sih aku males banget.
Dari awal kan Mas sudah tahu.
Kalau Mawar itu.
Mencintai orang lain.
Setelah Mas tahu kalau orang itu Yoga,
Mas nggak bisa terima.
Karena aku tahu sifat Yoga seperti apa.
Makanya aku gak rela.
Kasian banget ya dia.
Dia pasti sekarang lagi bingung banget.
Kalau mencintai Yoga.
Tapi dia nggak enak sama Mas.
Kamu tahu dari mana?
Karena aku pernah ketemu sama Mawar.
Kamu gak perlu ikut campur urusan aku.
Loh, kenapa, Mas?
Mas takut aku cari masalah, gitu?
Aku emang gak berhak ikut campur dalam masalah Mas.
Tapi aku sebagai orang luar.
Aku menyadari banget.
Kalau Yoga itu tulus sama Mawar.
Dan dia juga sayang sama Mas Doni.
setelah luar halo slide
Tuh kan, tuh kan, tuh kan, tuh kan. Nah.
Lu pasti mah deh.
Lu tadi siang gak makan kan?
Kalaupun gue mah juga gue gak akan mati gara-gara Ma.
Yaudah kita ke rumah sakit sekarang ya.
Gua antar lu pulang sekarang. Kita naik taksi aja.
Nggak punya duit.
Ini obat dulu buat lo.
Siapa tahu bisa sembuh.
Ah, nggak mau ah.
Tapi kan lo udah ngebayarin gue.
Eh, belum puas lu diajar Roni, ha?
Mau gua tambah lagi lo?
Lu tuh bandel banget sih.
Gue udah bilang berapa kali, jangan deketin Mawar.
Mawar diam juga.
Eh, asal lu tau ya.
Mawar bentar lagi mau nikah. Jadi lu jangan deketin dia lagi.
Paham nggak?
Udah, mendingan sekarang lo pergi.
What? Lu ini gimana sih?
Tolong dong, War, buka pikiran lu sedikit aja.
Ini semua demi keluarga kita. Masa lu nggak ngerti-ngerti sih? Kenapa sih abang juga nggak pernah ngerti-ngertiin aku? Aku tuh nggak bisa mencintai Kak
Kenapa abang main tonjok-tonjok segala? Kalau cuma teman, kenapa?
aku tuh gak bisa mencintai kak doni
Obat untuk Mawar. Banyak kamu. Udah ada. Yuk, kita istirahat yuk. Makanya.
Ibu sudah tidur?
Loh.
Tuh Yoga. Kenapa ya?
ibu sudah tidur
waduh kak butuh yoga
Jangan marah ya.
Yanti emang orangnya kayak gitu.
Kalau suatu saat Yanti pasti ngerti.
Kalau mama juga sayang sama dia.
Gak, kamu kan pernah janji sama mama.
Kamu gak akan ninggalin rumah ini.
Kau masih pegangkan janji itu?
Iya, Yoga bakal nepatin janji itu.
Selama kamu masih ada di rumah ini.
Mama juga akan tabah ngadepin Yanti.
Suatu saat nanti.
Yanti pasti ngerti.
Kalau mama itu menantu yang terbaik yang ada di dunia.
Makasih ya susunya.